Atap beton rumah Daliman di Kampung Gemblakan Atas, Kelurahan Suryatmajan, Kecamatan Danurejan, Yogyakarta ini mungkin tak berbeda dengan rumah lainnya.
Namun hunian di lereng Kali Code ini disulap menjadi warung hidup dengan cabai menjadi tanaman utamanya.
Ada 8 jenis cabai, di antaranya cabai rawit, cabai pelangi, cabai teropong, dan cabai keriting.
Selain itu terdapat jenis sayuran lain seperti sawi dan kacang panjang.
Meski sudah 5 tahun melakukan pertanian di perkotaan atau urban farming, Daliman merasa di masa pandemi COVID-19, aktivitasnya ini lebih memberi manfaat.
Daliman pun yakin sayuran yang ditanamnya aman konsumsi.
Karena proses tanam dilakukan secara organik. Belum tahu kita COVID itu berapa bulan hilangnya kan nanti kita.
Sayuran yang banyak dan diharapkan tidak pakai zat kimia. Kalau kita nanam sendiri ya pasti gitu kita tidak pakai zat kimia.
Memang kita khusus untuk keluarga sendiri. Sayuran ini cukup untuk memenuhi kebutuhan keluarganya.
Bahkan panen cabai sudah mampu memberi keuntungan ekonomi.
Daliman meyakinkan tidak butuh ruang luas untuk bertanam.
Bahkan ia memanfaatkan ruang selebar 1 meter saja untuk menanam cabai di kedua sisinya.
Panen hasil berkebun ini bisa didapat dalam waktu hanya sekitar 3 bulan saja.
Menurut Daliman, ada modal besar yang harus dimiliki sebelum menjalankan aktivitas ini.
Cabai, Pak. Jadi ya gimana, penting dalam hatiku niat nanam cabai itu atau niat tanaman tuh senang kalau udah bisa berbuah.
Warna-warni kan senang di hati.
Jadi modal dasarnya di hati, niat.
Pandemi COVID-19 membuat sebagian orang mempunyai banyak waktu selama bekerja di rumah atau work from home.
Nah, aktivitas ini bisa menjadi alternatif kegiatan baru sekaligus untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Atau bahkan menjadi tambahan penghasilan baru.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.